Ikut buka suara tentang pentingnya sertifikasi atas tanah bagi masyarakat.
Menurut Sofyan, program sertifikasi atas tanah yang dijalankan pemerintah memiliki banyak manfaat.
Di antaranya bisa meredam konflik dan sengketa tanah yang masih terjadi pada masyarakat kecil di sejumlah daerah.
Bahkan memberi kemudahan akses untuk memperoleh pinjaman modal ke lembaga resmi.